Sementara itu, video amatir yang direkam warga Kasunyatan, Kasemen, Kota Serang ini juga lagi rame.
Seorang ibu terekam sedang menganiaya balita yang tak lain buah hatinya sendiri.
Usai viral, petugas Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Polres Serang Kota.
Kemudian menjemput pelaku berinisial RN dan korban.
Kepada polisi, RN mengaku tidak memukul dengan keras.
Dan tindakannya itu merupakan bentuk disiplin karena anak pertamanya tak pernah nurut.
RN juga mengaku stres karena suaminya jarang pulang dan nafkah yang ia berikan tak pernah cukup.
Namun apa yang disampaikan pelaku berbeda dengan rekaman video yang beredar.
Polisi akan memanggil tetangga yang merekam video dan mendalami keterangan pelaku.
Diketahui pelaku masih memiliki dua anak lainnya yang berusia 4 dan 3 tahun.
Yang dikhawatirkan mengalami hal serupa saat ayahnya tak berada di rumah.
Tim Liputan CNN Indonesia.